Tanaman serai atau citronella sering kali kita gunakan dalam olahan makanan atau minuman.
Aromanya yang khas memang sangat menyenangkan bagi manusia, tapi ternyata tidak disukai oleh nyamuk.
Ya, serai merupakan tanaman yang efektif mengusir nyamuk.
Ternyata serai bukanlah satu-satunya tanaman yang sangat tidak disukai oleh hama nyamuk.
Tapi juga banyak sekali tanaman lainnya yang bisa ditanam di dalam rumah atau di sekitar hunian rumah untuk mengusir nyamuk.
Nyamuk merupakan tamu tak diundang yang kehadirannya sangat mengganggu.
Semprotan kimia sering kali digunakan untuk menghalau hama dalam rumah.
Namun, jika Anda ingin mencari alternatif pengusir nyamuk yang lebih alami, Anda bisa menanam sejumlah tanaman anti nyamuk.
Tanaman serai dapur.
Serai wangi, lavender, zodia, rosemary, dan kemangi merupakan sejumlah tanaman yang ampuh mengusir hama nyamuk di rumah.
Dimanfaatkan sebagai pengusir nyamuk, terutama tanaman-tanaman yang mengandung minyak atsiri.
Nah, jadi minyak atsiri ini merupakan senyawa metabolit sekunder yang dikeluarkan tanaman.
Awalnya itu sebagai bentuk pertahanan tubuh mereka.
Dari tanaman-tanaman yang mengandung atsiri, ini ada beberapa tanaman yang punya kandungan bahan aktif yang tidak disenangi oleh serangga, khususnya nyamuk.
Sementara itu, penyanyi Yuni Shara melalui akun YouTube-nya berbagi tips mengusir nyamuk dengan cara alami menggunakan tanaman serai.
Jadi fungsinya serai ini kalau dijadikan minuman tuh sebagai penghangat badan.
Tapi dia sendiri sebenarnya fungsinya adalah mengurangi nyamuk.
Caranya cukup mudah.
Batang serai dipotong bagian ujungnya dan kemudian dimasukkan ke dalam toples yang berisi air.
Selanjutnya, toples berisi serai ini diletakkan di sudut-sudut ruangan.
Kandungan atsiri dari serai ini tidak disukai nyamuk, sehingga membuat nyamuk enggan untuk mendekat.
Setelah beberapa hari akan tumbuh akar dan daun pada batang serai.
Maka serai tersebut bisa dipindahkan untuk ditanam di pot.
Gimana? Anda tertarik untuk mencoba? Tim Liputan.
Liputan CNN Indonesia.